Pemerintah melalui Kementerian Kesehatan menargetkan 15 bulan untuk merampungkan vaksin COVID-19.
Namun sejak 13 Januari hingga pertengahan Maret 2022,
Baru sekitar 3,6 juta orang telah menerima suntikan vaksin.
Atau 2,03% dari target vaksinasi, sekitar 181,5 juta orang.
Program vaksinasi COVID-19 ini dinilai lambat.
Epidemiolog sekaligus Kepala Bidang Pengembangan Profesi Perhimpunan Ahli Epidemiologi Indonesia Mas Dalina Pane menilai.
Salah satu penyebab kelambatan itu adalah pendataan atau sistem registrasi secara manual.
Mana kecanggihan sistem yang kemarin diceritakan?
Kalau saja vaksinasi ini mengikuti sistem atau sistem vaksinasi yang berlaku selama ini.
Saya yakin itu akan lebih cepat.
Jadi kadang-kadang kita itu
Terlalu glorifikasi terhadap hal-hal baru.
Yang kemudian setelah itu stuck.
Tidak berjalan, kembali ke sistem manual.
Semua buang badan gitu ya.
Buang badan tuh pura-pura nggak tahu begitu.
Dan pura-pura lupa kalau target vaksin kita baru kurang dari 4% sampai hari ini.
Jurubicara program vaksinasi COVID-19 Kementerian Kesehatan Siti Nadia Tarmizi menyatakan,
Kombinasi dari berbagai sistem pada proses pendataan.
Untuk memperbarui jumlah sasaran.
Menjadi salah satu tantangan dalam menjalankan program vaksinasi.
Relaksasi kepada pendaftar yang tinggal di wilayah dengan kasus penularan virus corona yang tinggi juga dilakukan.
Guna mempercepat proses vaksinasi.
Kita juga sudah mulai ya mengantisipasi untuk lansia yang memiliki KTP.
Tetapi karena mereka ini tinggal bersama keluarganya.
Sehingga mereka tidak memiliki KTP asli.
Di ibu kota Jakarta ataupun di ibu kota provinsi.
Nah, ini juga sudah kita membuat suatu relaksasi ya.
Di mana dengan adanya surat keterangan domisili,
Yang membuktikan bahwa memang dia sudah tinggal lebih dari 6 bulan.
Maka mereka bisa mendapatkan vaksinasi.
Selain pendataan manual,
Terhambatnya distribusi vaksin ke wilayah tertentu juga memperlambat program vaksinasi.
Selain itu, pengiriman vaksin dari produsen masih terbatas.
Pada vaksinasi tahap 2.
Pemerintah memerlukan sedikitnya 75 juta dosis vaksin.
Namun hingga pertengahan Maret, baru 33 juta dosis vaksin yang datang.
Diperkirakan vaksin banyak dikirim ke Indonesia pada periode Juli hingga September mendatang. Victor Pangaribuan.